Lalu bagaimana perkembangan pasca gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat?
Kita sudah tersambung melalui telepon dengan Gubernur Nusa Tenggara Barat Muhammad Zainul Majni.
Selamat siang, Pak Gubernur.
Selamat siang, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Informasi terakhir Pak, 91 orang menjadi korban tewas dalam ataupun pasca gempa yang terjadi di Lombok.
Perkembangannya hingga siang ini seperti apa, Pak?
Banyak sekali tim kita, baik dari pemerintah daerah maupun TNI, Polri, dan teman-teman dari Basarnas.
Yang sedang mencari dan menuntaskan evakuasi di kawasan-kawasan yang agak jauh.
Yang remote area seperti di bukit-bukit ya.
Ada pun yang lain.
Relatif sekarang sudah terlihat dan bisa didata, bisa ditangani.
Karena masyarakat rata-rata kumpul di ruang terbuka yang kemudian dibuat tenda-tenda.
Kemudian di beberapa tempat utama yang merupakan konsentrasi dari masyarakat itu kita bangunkan tenda.
Kita tahu saat ini memang fokus utama adalah bagaimana penyelamatan korban-korban.
Yang diduga masih berada di puing reruntuhan.
Gambarannya di lapangan seperti apa, Pak?
Karena kita media akses belum mendapatkan di lokasi-lokasi terjauh.
Di beberapa titik yang sempat disebutkan mengalami kerusakan cukup parah.
Ya, jadi tampaknya memang kerusakan sangat masif ya di daerah-daerah yang jauh.
Di beberapa dusun-dusun dan kampung-kampung di kawasan perbukitan.
Memang tampaknya sangat masif berdasarkan cerita dari saudara-saudara kami yang selamat dari tempat itu.
Nah, sekarang tim pencari sedang berusaha dan mudah-mudahan bisa selesai hari ini.
Harapannya seperti itu, tidak ada korban yang ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Kita harapkan sejumlah.
Infrastruktur di sana juga bisa berfungsi dengan baik.
Bagaimana dengan listrik, Pak? Bagaimana dengan jalan-jalan ataupun infrastruktur lainnya?
Jalan-jalan utama alhamdulillah wa syukurillah masih bagus, masih dapat dilalui.
Jalan-jalan arteri juga alhamdulillah.
Cuma memang beberapa titik itu ada jembatan putus tapi bisa digunakan fungsional lewat bawah. Ya.
Atau dengan pembatasan pengguna mobil besar tidak, tapi mobil kecil bisa.
Bagi jembatan-jembatan yang agak terganggu konstruksinya.
Nah, untuk listrik sekarang dalam tahap pemulihan karena memang PLN itu punya SOP terkait dengan keselamatan ya.
Kalau ada guncangan besar itu ya pembangkit listrik itu memang dimatikan untuk menjaga keamanan.
Dan juga yang dilakukan adalah memastikan apakah jaringan tetap utuh dan bisa dipakai lagi gitu.
Jadi ada beberapa checking yang sedang dilakukan.
Oleh PLN. Demikian pun untuk telekomunikasi, ada beberapa provider yang masih belum pulih seutuhnya ya jaringannya.
Khususnya di daerah Lombok Utara.
Untuk air bersih memang ada beberapa gangguan terkait dengan aliran PDAM kita.
Nah, ini juga menjadi atensi sehingga dropping dari Mataram itu diintensifkan untuk mobil-mobil.

jadi ini juga menjadi atensi sehingga dropping dari mataram itu diintensifkan untuk mobil mobil yang membawa air bersih
Kita tahu akan sangat sulit jika hanya mengandalkan tenaga manusia.
Apakah ketersediaan alat berat sudah cukup, Pak Gubernur?
Di sebagian tempat memang ada permintaan.
Ada masjid misalnya yang runtuh atau ada rumah yang runtuh yang diduga kuat bahwa di bawahnya ada saudara-saudara kita yang tertimpa runtuhan.
Itu memang kita menggunakan eksavator dan alat-alat berat.

Sebagian sudah bergerak bergeser ke Lombok Utara.
Yang agak kecil sudah ada, tapi yang agak besar sedang bergeser.
PU kita, kemudian teman-teman di sini, pihak-pihak swasta yang memiliki alat berat juga kita minta untuk ikut menggerakkan alat-alat mereka.
Bagaimana dengan kondisi warga yang mengalami luka-luka yang dirawat di rumah sakit?
Karena kita tahu ada beberapa rumah sakit juga yang mengalami kerusakan.
Luka akibat gempa itu kan khas sekali.
Ya, artinya luka besar ya.
Jadi perdarahan atau luka yang terbuka yang besar sekali karena benturan dengan benda-benda keras ya.
Ditangani terus ya.
Sejak semalam saya ikuti langsung di Rumah Sakit Umum Daerah Lombok Utara.
Itu proses untuk menjahit, kemudian untuk memberikan pertolongan-pertolongan pertama terus dilakukan.
Yang agak berat itu segera dirujuk sejak semalam ke Rumah Sakit Umum Provinsi di Mataram.
Nah, memang melihat dari tren datangnya saudara-saudara kita menjadi korban yang terus berdatangan.
Dengan luka-luka besar terbuka seperti itu, memang kebutuhan darah itu sangat urgen ya.
Jadi saya sudah sampaikan melalui teman-teman media kepada warga NTB secara khusus yang sehat.
Untuk segera berdonorlah dengan darah, karena itu sangat penting untuk saudara-saudara kita yang membutuhkan.
Pak Gubernur, tadi malam hingga
Bahkan tadi pagi warga sebagian mengatakan mereka sangat panik, trauma, tidak ingin kembali.
Ataupun berada di dalam sebuah rumah ataupun bangunan.
Meskipun rumah ataupun bangunan itu memiliki fondasi ataupun konstruksi yang cukup kuat.
Apa himbauan Anda kepada warga yang saat ini lebih memilih berada di lapangan, berada di tenda-tenda?
Iya, memang wajar sekali ya, semua orang kan ingin keselamatan ya, jiwa.
Dan memang dari skala gempa yang terjadi semalam itu memang sangat keras dan lama sekali.
Dan itu membuat trauma yang saya pikir memang.
Ya, kami pun yang di Mataram yang agak jauh dari sentrum itu kan merasakan keras sekali ya.
Apalagi yang berada di Lombok Utara yang memang dekat dengan sentrum gempa.
Nah, saya menyerukan tadi kepada teman-teman yang sedang ada di tenda pengungsian untuk mengecek ya rumah masing-masing.
Dan kalau memang bagus, masih rapi.
Ya segera saja kembali ke rumah karena itu jauh lebih aman ya, dibanding berada di tempat yang terbuka.
Tapi bagi saudara-saudara kita yang memang sudah hancur tempat tinggalnya, ya tentu kami tidak bisa meminta mereka untuk kembali.
Karena rumahnya sudah tidak ada.
Nah, itulah yang menjadi tantangan utama sekarang mengidentifikasi, menghitung, mengkalkulasi berapa rumah-rumah saudara kami yang
untuk sekedar kita
Untuk segera kita bangun kembali.
Bagaimana dengan bantuan yang saat ini dibutuhkan warga dan lewat mana masyarakat bisa menyalurkan bantuan, Pak Gubernur?
Bantuan yang dibutuhkan oleh saudara-saudara kami yang terdampak itu kan kalau dia tinggal di penampungan.
Ya tentu membutuhkan makan dan minum yang cukup ya, serta ada air bersih.
Nah, itu yang sedang di set up di lapangan ya, terus dilengkapi.
Alhamdulillah teman-teman dari Coast.
Kostrad, dari TNI juga sudah turun.
Dan luar biasa bantuannya, bahkan di beberapa tempat itu ada dibangun rumah sakit lapangan ya.
Saya dengar ada kapal KRI rumah sakit yang akan juga merapat ke bagian utara Pulau Lombok.
Nah, kalau saudara-saudara yang ingin menyalurkan bantuan itu bisa mengumpulkan bantuan.
Kemudian menyalurkannya ke posko-posko utama ya.
Nah, posko utama itu ada di, yang paling utama itu di Tanjung, ya, di depan rumah sakit.
Itu ada posko kita, kemudian juga di Pemenang.
Tetapi kalau tidak mau langsung ke daerah terdampak, itu bisa menyalurkannya di Mataram.
Di kantor BPBD kita.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Nanti dari situ akan didistribusikan.
Secara tepat ya kepada daerah-daerah dan warga yang membutuhkan.
Baik, terima kasih Gubernur Nusa Tenggara Barat Muhammad Zainul Majni.
Kita harapkan proses evakuasi bisa berjalan dengan lancar.
Dan semoga saudara kita di sana dikuatkan.
Terima kasih, Pak Gubernur.